Ayo, Pak. Ayo. Kok berhenti? Desa yang kita tuju kayaknya masih jauh deh. Gue bilang juga apa? Bodoh ah. Men, kita istirahat dulu ya. Kalau aku puyeng. Yaudah, kita istirahat dulu yuk. Sini aja, gua aja deh yang gantiin bawa mobilnya. Enggak. Terakhir kali lu bawa mobil, hampir nabrak terus. Mending sekarang lu jadi penuh.
Aduh, berisik banget sih dari tadi. Pusing gue dengernya. Kita mampir rumah itu aja yuk. Sekalian numpang pipis. Gue udah kebelet banget dari tadi nih. Gak kreatif banget sih lu jadi orang. Di semak-semak.
Itu kan bisa. Heh, nggak sopan banget sih. Nggak ada salahnya kita mampir bentar. Ngapain, Di? Buang-buang waktu, tau nggak? Dan Andi tuh kondisinya
Lagi nggak fit. Ngerti kayak dikit.
Maaf ya kalau kita ngerepotin.
Tinggal di tempat yang jauh dari keramaian kayak gini, kita harus waspada.
Apalagi kita belum kenal sama sekali sama orang itu.
Nah, itu adik saya datang.
Kinar, kamu temenin mereka dulu ya.
Aku mau masuk dulu ke dalam. Ya.
Ya boleh, ke belakang aja, silakan.
Di sebelah situ ya?